Puluhan kios di Pasar Induk Gede Bage, Bandung, Jawa Barat hangus terbakar.
Hingga kini peristiwa kebakaran ini belum diketahui penyebabnya.
Kebakaran hebat melanda Pasar Induk Gede Bage Bandung, Jawa Barat, Senin petang.
Sebanyak 19 unit mobil pemadam kebakaran Kota Bandung yang tiba di lokasi kejadian.
Sempat kesulitan memadamkan kobaran api karena banyaknya warga yang menyaksikan kejadian.
Api juga sulit dipadamkan karena kencangnya hembusan angin dan banyaknya barang mudah terbakar.
Salah seorang pedagang mengaku api pertama kali terlihat pada Senin petang.
Dari salah satu kios yang menjual daging di bagian belakang lokasi pasar.
Yang membesar dengan cepat membakar sebanyak 40 kios di dalam pasar.
Hingga kini petugas masih belum dapat memastikan penyebab terjadinya peristiwa kebakaran ini.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Tapi di sana berapa kios, Pak, kira-kira?
Mungkin ada.
Ada 40 kilo gitu.
Kita kembali ke insiden kebakaran di Pasar Gede Bage, Bandung.
Dan untuk informasi terkini kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Wilam Nasution yang akan memberikan informasi terkini dari sana.
Wilam, bagaimana situasi di sana?
Frida, saat ini di Pasar Induk Gede Bage.
Petugas pemadam kebakaran masih melakukan pendinginan.
Dan situasinya saat ini tidak ada penerangan.
Penerangan hanya diberikan oleh pemadam kebakaran.
Sehingga sebagian besar di Pasar Induk Gede Bage ini.
Mengganggu aktivitas karena tidak ada listrik.
Dan tapi tidak semuanya dimatikan, masih ada sebagian yang dinyalakan.
Dan sebagai gambaran di Pasar Induk Gede Bage ini.
Ini di belakang saya di tempat kejadian.
Terjadinya kebakaran adalah kawasan los daging.
Di mana berada di paling timur di Pasar Induk Gede Bage.
Sementara di bagian lainnya ada di paling barat ada los buah-buahan.
Kemudian di tengah ada los sayuran dan bahan-bahan makanan yang kering.
Dan di belakang ada bagian pakaian bekas.
Dan bagian yang terkena ini ada dua blok.
Ini bagian daging dan diperkirakan mencapai 600 los yang terbakar.
Dan sekitar areanya ada sekitar 3.500 meter persegi.
Dan kejadian ini terjadi pada pihak pemadam kebakaran.
menerima laporan pada pukul enam belas lima puluh lima
Kemudian sekitar 20 menit mereka sudah bisa mencapai ke lokasi.
Sempat terhambat juga oleh lalu lintas karena pada saat itu adalah pada saat jam padat.
Namun api sudah cukup membesar karena cuaca, yaitu hembusan angin yang cukup kencang.
Kemudian juga bahan-bahan kering yang mudah terbakar.
Dan juga ketika mereka pertama kali datang ke sini, pihak
Kebakaran menyatakan bahwa debit air yang kecil karena musim kemarau juga membuat penanggulangan kebakaran agak sulit.
Sehingga baru sekitar pukul 7.30 tadi kebakaran bisa teratasi.
Namun karena ini letaknya di dalam, jauh dari area jalan raya, sehingga jalan raya masih lalu lintas masih normal seperti itu.
Dan jika dilihat kebakaran ini juga meluluhlantakkan banyak kios sehingga diperkirakan pendinginan.
Masih akan terjadi hingga dini hari, pihak pemadam kebakaran belum akan pulang sebelum memastikan bahwa semua api bisa dipadamkan.
Karena dikhawatirkan bara-bara api ini bisa kemudian menyulut api yang lain.
Dan sebagai informasi Frida, pada bulan Juli lalu, tepatnya tanggal 15, di seberang terjadinya TKP kebakaran ini, sebelumnya juga terjadi kebakaran yang mengenai 3 blok dan membuat kerugian di Pasar Induk Gedebage.
Miliar. Dan memang ini tidak sebesar yang sebelumnya, namun kejadian yang hanya selang kurang lebih sebulan ini juga cukup mengkhawatirkan dan cukup memukul para pedagang, terutama para pedagang yang sebelumnya pada bulan Juli lalu sudah terkena musibah kebakaran dan pada saat ini terkena dampak oleh kebakaran itu.
Sehingga ini perlu diantisipasi oleh pemerintah, oleh pihak pasar agar kebakaran seperti ini tidak terjadi kembali, juga tidak terjadi dalam waktu yang berdekatan seperti saat ini.
Dan bisa diantisipasi dengan cepat.
Seperti itu Frida dari Pasar Induk Gede Bage Bandung.
Baik, terima kasih atas informasinya, Wilam.